MRT Jakarta memasuki fase baru.
Sejumlah aturan dan perubahan dalam situasi kenormalan baru pun mulai diterapkan.
Lantas, apa saja sih yang harusnya kita perhatikan saat menggunakan transportasi MRT?
Agar tetap aman dan juga nyaman?
Moda Raya Terpadu atau MRT Jakarta mulai kembali beroperasi secara normal.
Sempat menutup sebagian stasiunnya.
Kini MRT Jakarta sudah membuka semua stasiun.
Seiring dengan pelonggaran kebijakan pembatasan sosial berskala besar di Jakarta.
Protokol kesehatan di MRT Jakarta diterapkan cukup ketat.
Mulai dari penyediaan hand sanitizer,
Pemeriksaan suhu tubuh.
Dan kewajiban pemakaian masker.
Tak hanya itu, MRT Jakarta juga membatasi jumlah penumpang perangkaian kereta.
Menjadi 62 hingga 67 orang.
Social distancing atau jaga jarak fisik.
Juga diterapkan di dalam kereta.
MRT Jakarta juga berencana memasang thermal scanner di seluruh stasiun MRT.
MRT juga menyiapkan ruang isolasi dan evakuasi.
Ya, ragam cara ini MRT Jakarta menyebutnya dengan protokol bangkit.
Protokol untuk mengantisipasi COVID-19 ini direspon baik oleh pengguna MRT.
Ini bagus banget.
Untuk saya yang masih kerja di sektor yang eksepsional.
Kalau sekarang sudah bisa normal.
Dan saya harap orang-orang juga masih mematuhi peraturan ya, seperti itu.
Sebenarnya membantu sih.
Soalnya kan memang beberapa orang udah banyak yang masuk kantor kan.
Jadi memang seharusnya angkutan umum memang lebih di ini sih, lebih banyak.
Yang penting kita jaga diri sih, pakai masker, cuci tangan, gitu-gitulah, standar lah.
Yang penting untuk diri kita sendiri kita harus jaga.
Setelah sempat mengalami penurunan.
Kini jumlah penumpang MRT perlahan mulai meningkat kembali.
Direktur Utama MRT Jakarta, William Sabandar.
Memperkirakan di masa PSBB transisi ini.
Jumlah penumpang MRT Jakarta mencapai 20 hingga 30 ribu penumpang per hari.
Namun, sulit untuk mencapai 100 ribu penumpang per hari.
Sejak awal kita sangat ketat menerapkan seluruh prosedur standar untuk keamanan dan kenyamanan.
Serta keselamatan penumpang.
Pertanyaannya apakah kita bisa sampai ke 100 ribu?
Jawabannya akan sulit sekali itu dicapai karena sepanjang pembatasan penumpang.
Social distancing itu diberlakukan.
Maka kapasitas kereta MRT tidak akan bisa menampung jumlah yang sebagaimana sebelum COVID-19 ini terjadi. Bagi Anda pengguna MRT Jakarta, jangan lupa untuk tetap mematuhi.